Saya tambah emosi, Bu. Ma, Mama jangan begitu, Ma. Biar bagaimanapun Ibu Tini ini tamu kita.
Akan datang. Ya? Saya setuju. Mari kita masuk semuanya ke dalam. Kita selesaikan.
Semua permasalahan secara baik-baik.
Ibu? Ini, kamu baca. Coba, coba kamu baca sendiri. Aduh. Astagfirullahaladzim. Fen, apakah Fadil Renaldi
Itu yang dimaksud calon suaminya Kamila. Iya. Aduh, jangan-jangan Kamila jadi.
Dia begitu gara-gara peristiwa ini, dia mikirin ini barangkali, ya Van? Bu, ini.
Pasti berita bohong, Bu. Aduh, makanya kamu tanyakan dong sama Kamila dan keluarganya Fadil. Iya. Nanti saya akan tanyakan langsung ya. Kalau gitu saya
Aja ya, Bu ya. Iya. Ibu ikut ya. Ah, Ibu. Aduh, Ibu mau menghibur Kamila. Ya, kasihan dia. Iya, sudah. Iya, Ibu cepat tapi ya. Iya. Tunggu ya, tunggu ya. Ibu ganti dulu ya. Sebentar, Ibu. Jangan ditinggal, jangan ditinggal ya.
Ini kan Fadil. Kok bisa sih Fadil melakukan hal
Jahat seperti ini pada Edo?
Aku harus ke tempat Kamila.
Aku ingin tahu berita kebenarannya.
Edo, kamu kok nggak bangun-bangun sih, Do?
Bangun dong, Dok.
Buka mata kamu, Dok.
Mama kangen sekali.
Mama pengen ngobrol.
Kita sama-sama berdoa ya.
Biar Edo cepat sembuh.
Ini semua gara-gara sepupu kamu.
Fadil yang brengsek itu, Indi.
Dan tante gak akan pernah berhenti.
Sebelum dia dipenjara.
kalau perlu seumur hidup
Kalau perlu seumur hidup.
Iya.
Supaya dia tahu rasa.
supaya dia tahu rasa
supaya dia tahu rasa
Bi.
supaya dia tahu rasa
Eyang ke mana ya?
Barusan aja pergi.
Dia habis baca koran.
Terus langsung ke rumah Mbak Kamila, Non.
Ke rumah Kamila.
Iya baik, Pak.
Saya akan segera ke kantor sekarang.
Aku nggak mungkin ke tempat Kamila juga.
Aku harus ke kantor.

Eyang nggak berantem lagi sama Tante Ambar di sana.
Kalau ada apa-apa,
Bibi telepon ke handphone saya.
Ada yang mau bertemu dengan Ibu di luar.
Dia nggak menyebutkan nama, Bu.
Tapi dia perempuan.
Terima kasih, Suster.
Pasti si Kamila.
Indi, kamu temanin Edo dulu ya.
Ngapain sih dia ke sini?
Nyari masalah aja.
Kita pulang aja mendingan, Ma. Kita
Masalah ini lain kali aja.
Mama mau selesaiin masalah ini sekarang juga.
Karena Mbak Marta tuh memfitnah Fadil, Pa.
Mama nggak terima.
Ya, tapi kan
Nggak usah banyak nanya deh, Mbak.
Saya rasa Mbak tahu kenapa saya datang ke sini.
Nih, lihat ini.
Maksud Mbak apa bikin berita seperti ini?
Ini namanya fitnah, Mbak.
Perkaranya Fadil itu belum masuk ke pengadilan.
Jadi Mbak Marta nggak bisa bilang Fadil bersalah.
Apalagi menuduh Fadil mencelakakan Edo.
Ini namanya pencemaran nama baik Fadil dan juga keluarga saya, Mbak.
Belum terbukti, tapi sudah pasti bersalah.
Dia seperti itu karena anak kamu, Fadil.
Dan sampai sekarang dia belum sadarkan diri.
Dengar ya, Ambar.
Kalau sampai terjadi sesuatu sama anak saya,
Kalau Fadil itu akan mendekam di dalam penjara minimal 5 tahun.
Atau 8 tahun, atau mungkin 10 tahun.
Dan kalau mungkin seumur hidup.
Jangan sembarangan kalau bicara. Mama, Mama. Kamu pakai
Kamu.

Hah? Anak saya nggak salah, Mbak Marta. Ma, sabar, Ma, sabar. Mama.
ibu bisa begitu
mudah saja sampai kita bisa canggih
Dia tuh memfitnah Fadil.
Padahal dia sendiri tidak ada di tempat kejadian saat peristiwa itu berlangsung.
Jadi yang hanya bisa menjawab ini hanya Edo dan Fadil.
Bukan Mbak Marta.
Edo akan bilang kalau Fadil itu bersalah.
Karena Edo nggak pernah jujur.
Kamu itu selalu membela anak kamu, Fadil.
Biar pengadilan yang memutuskan kalau anak kamu itu salah.
Fadil nggak mungkin bersalah, Mbak Marta.
Lihat aja Mbak Marta.
Saya nggak akan tinggal diam.
Dan saya akan buktikan kalau anak saya tidak bersalah.
Mama, udah, Ma. Ini rumah sakit, Ma.
Ini rumah sakit, gak enak sama pasien yang lain.
Eyang dengar berita yang di koran itu.
Kamu tabah ya.
Seharusnya hal itu tidak boleh terjadi sama kamu.
Kalau saja kamu mau dengar saran Eyang untuk menerima Edo sebagai suami kamu.
Eyang kok bicaranya seperti ini sih, Eyang?
Kak Fadil itu sedang ada masalah, Eyang.
Mila, kamu jangan salah paham.
Dengar dulu ucapan Eyang.
Eyang tidak mau menghasut kamu.
Eyang cuma sedih baca berita di koran itu.
Masa calon suami seperti itu yang kamu pilih?
Eyang nggak ridho kamu milih Fadil.
Karena Fadil itu orang jahat.
Eyang, tolong Eyang jangan menuduh Kak Fadil seperti itu, Eyang.
Kamila, kamu sadar.
Fadil itu.
Kalau sampai Edo bisa membuktikan bahwa Kafa itu adalah anaknya.
Makanya dia berusaha membungkamkan mulut Edo dengan caranya itu.
Jadi Fadil itu jahat, Kamila.
Eyang, masalahnya bukan seperti itu, Eyang.
Tidak sesederhana itu, tapi.
Makanya Eyang nggak mau kamu terjebak sama kebaikan Fadil yang ternyata palsu.
Edo itu begitu peduli sama kamu.
Dia mau memberikan apa saja pada kamu.
Begitu dia tahu kalau Haris itu adalah ayah kamu.
Bahkan dia merelakan memberikan apa saja untuk Haris.
Ketika dia tahu kalau kamu itu anak kandungnya Haris.
Itu membuktikan kalau Edo itu laki-laki yang bertanggung jawab.
Eyang bener, Eyang bener, Mila.
Batalkan pernikahan kamu sama Fadil.
Karena Eyang nggak merestuinya.
Kamila nggak mungkin membatalkan pernikahan Mila sama Kak Fadil, Eyang.
Karena Kak Fadil itu nggak bersalah, Eyang.
Mana ada orang yang nggak bersalah itu masuk penjara.
Penjara itu hanya untuk orang-orang yang jahat.
Dan Eyang nggak setuju kamu nikah sama orang jahat.
Denger Eyang dong, Mila. Denger.
Dengan seenaknya saja menghasut Kamila untuk meninggalkan Fadil.
Saya ibunya Dokter Effendi.
Dan yang saya tidak suka sikap ibu.
Ibu menghasut Kamila untuk meninggalkan Fadil.
Seharusnya ibu tuh dengar dulu apa pendapat Kamila.
Dan yang paling saya tidak suka, ibu tuh tidak ada hak untuk melarang-larang kemauan Kamila.
Karena biar bagaimanapun saya tetap menganggap Kamila ini adalah cucu saya.
Dan itu sudah lama sebelum ibu datang.
Saya tidak mau Kamila jatuh ke pelukan laki-laki yang salah.
Kalian berdua seharusnya peduli dong.
Bukan malah menjerumuskan Kamila.
Ada apa ini ribut-ribut di rumah saya?
Ibu dan Pak Tama, maafkan saya telah marah-marah di rumah Ibu.
Karena saya tidak suka dengan Ibu Tini ini.
Dia seenaknya saja menghasut Kamila.
untuk membatalkan fadil
Untuk membatalkan pernikahannya.
Hanya gara-gara ibu ini membaca koran yang berita bohong itu.
Butini, Ibu jangan sembarangan ya kalau bicara.
Sebaiknya ibu pergi dari rumah saya.
Sebelum saya tambah emosi, Bu.
Ma, Mama jangan begitu, Ma.
Biar bagaimanapun Ibu Tini ini tamu kita.
Kita nggak boleh kasar sama tamu begitu, Ma. Ya sudah.
Ya sudah, sudah.
Kita jernihkan dulu masalah ini ya.
Supaya tidak terjadi kesalahpahaman di waktu yang akan datang. Ya.
Mari kita masuk semuanya ke dalam.
Kita selesaikan semua permasalahan secara baik-baik.
Saya tidak butuh penjelasan apa-apa.
Berita yang di koran itu sudah cukup mewakili untuk saya.
Siapa Fadil sebenarnya.
lagi sekali ada neg
Harus.
Pergi sekarang untuk mencegah.
kenapi punya merek

Iya, Tante.
Kamu cepat sadar ya, Dok.
Aku gak tega lihat kamu kayak gini.
Dan aku juga nggak tega kalau sampai Fadil penjara untuk seumur hidup.
Jadi bagaimana ini ceritanya?
Pernikahan Fadil dan Kamila ini sudah di depan mata.
Sedangkan Fadil sedang bermasalah seperti ini.
Apa kita undurkan saja pernikahan ini?
Sampai permasalahannya selesai.
Pernikahan Fadil dan Kamila harus tetap dilaksanakan sesuai dengan tanggal yang sudah disepakati bersama.
Tapi Ibu Ambar,
Kita kan nggak bisa melaksanakannya.
Karena Fadil kan sekarang lagi ada di kantor polisi.
Saya minta tolong pernikahan ini tidak boleh dibatalkan lagi.
Karena sudah banyak masalah yang membuat pernikahan ini jadi tertunda, Bu.
Fadil kan masih ditahan di kantor polisi.
Edo masih belum sadar.
Dan kasus ini tidak bisa dilanjutkan ke persidangan selama Edo masih belum sadar, Ma.
Pokoknya pernikahan harus tetap berjalan, Pak.
Mama nggak mau ditunda lagi.
Kita akan mencoba mencari pengacara yang terhebat untuk membela Fadil.
Karena Mama yakin Fadil itu nggak salah, Pa.
Fadil itu hanya korban dari kejahatannya Edo.
Mama yakin pasti Fadil bebas.